Ya, meski ditahan imbang 1-1 oleh tim Gajah Perang Thailand,
Dalam laga lanjutan Grup A Piala AFF 2025.
Pencetak gol pada laga tersebut, Mark Anthony Klok, menyebut.
Kalau permainan timnas Indonesia seharusnya membuat para supporter optimistis.
Indonesia mampu meraih gelar juara Piala AFF 2019.
Klok mengungkapkan hal ini dalam sesi konferensi pers.
Usai laga di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta, Kamis sore.
Menurut pemain asal klub Persib Bandung ini,
Ia dan rekan-rekannya pantas menang.
Karena tampil lebih baik dari tim Gajah Perang.
Klok meminta masyarakat Indonesia untuk mengikuti para pemain.
Yang percaya bahwa timnas akan mengakhiri paceklik gelar pada Piala AFF 2022 ini. Itu sudah target dari awal, supporter harus percaya kita. Yang penting juga untuk semua, kita tidak kalah hari ini ya.
Kita 1-1 lawan Thailand. Kita tim lebih bagus.
Thailand di sini takut sekali untuk main lawan kita di kandang kita.
Tapi mungkin 1, 2, 3 tahun lalu Thailand datang ke sini mungkin dengan percaya banyak.
Tapi sekarang sudah berubah.
Mereka datang ke sini takut untuk main lawan Indonesia dengan supporter banyak.
Dan juga lawan tim lebih bagus sekali.